Dan berikut pernyataan Presiden Joko Widodo saat menerima kunjungan Perdana Menteri India Narendra Modi di Istana Negara terkait kerjasama kedua negara di bidang ekonomi.
India adalah mitra strategis Indonesia di bidang ekonomi.
India adalah mitra dagang ekspor terbesar Indonesia di Asia Selatan dan Tengah dengan nilai hampir 15 miliar US dollar.
Wisatawan India juga meningkat tajam, naik 28% dengan jumlah hampir 500 ribu wisatawan di tahun.
Penerbangan Indonesia-India dalam kurun 2 tahun ini meningkat dari tidak ada menjadi 28 kali per minggu.
Dan masih di bidang ekonomi, kami
Sepakat untuk terus menjadikan ekonomi kedua negara terbuka.
Dan dalam kaitan ini saya mengharapkan.
Kiranya negosiasi Regional Comprehensive Economic Partnership dapat diselesaikan pada tahun ini, tahun 2018.
Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat di acara Public.
Gathering Komunitas dan Diaspora Indonesia di Indonesia.
Selamat sore Mumtazah.
Kerjasama apa saja yang terjalin antara Indonesia dan India?
Dan juga adakah bocoran terkait pidato yang akan disampaikan oleh PM Narendra Modi nanti?
Tadi juga sudah tertuang punca di dalam 15 Memorandum of Understanding dan tadi penandatangannya langsung disaksikan oleh Perdana Menteri Narendra Modi dari India dan juga Presiden Joko Widodo tadi pagi di Istana Negara. Memang untuk 15 MOU tersebut merupakan kerjasama di sejumlah bidang, di antaranya di
tadi saya sudah datang di kuangku ujjah

Kita lihat.

di antaranya di bidang pertahanan
di bidang pengetahuan

rencananya perdana menteri narendra modi akan bertemu secara langsung dengan ikatan pengusaha indonesia dan juga india
kadin dan juga cia

Apa saja potensi perdagangan dan ekonomi India dan juga Indonesia.
Sejauh ini Punca menurut data dari BPS.
Saya ketahui bahwa angka perdagangan Indonesia dan juga India terus mengalami peningkatan, Punca, di tahun 2016 hingga ke tahun 2017.
Di mana untuk angka ekspor sendiri dari Indonesia menuju ke India mencapai 14 miliar dolar Amerika Serikat.
Sedangkan untuk impor mencapai 4 miliar dolar.
Perdagangan antara kedua negara.
Bisa meningkat pada tahun 2020.
Mencapai 50 miliar dolar Amerika Serikat.
Untuk kerjasamanya sendiri memang punca di bidang pertahanan.
Misalnya memang adanya peningkatan kerjasama. उसको मज़ा बोलते हैं।
Kalau sebelumnya Indonesia mengimpor senjata dari India.
Memang diharapkan dari MOU yang sudah ada ini.
Indonesia bisa bekerjasama melalui adanya joint production ataupun kerjasama di bidang produksi senjata antara India dan juga Indonesia.
Dan juga tadi bahkan adanya penandatanganan MOU antara PT Pindad dan juga Tata Motors.
Untuk kerjasama di antara keduanya.
Selain itu juga di bidang kesehatan misalnya.
Punca para pengusaha di Indonesia berharap agar India kemudian bisa menurunkan tarif impor yang kemudian memang cukup tinggi.
Masih diimpose oleh negara mereka.
Memang diharapkan dalam pertemuan antara PM Modi dan juga Presiden Joko Widodo tadi pagi dan juga dari MOU diharapkan bahwa nantinya akan ada penurunan. Don't feel bad, but because यहाँ पे cables वगैरह होते हैं तो हम लोग थोड़ा precautions लेते हैं। आइए बस।
Angka tarif impor yang kemudian diberikan terhadap produk kesehatan dari Indonesia ke India.
Dan juga memang ada beberapa hal lainnya yang dibahas termasuk dalam bidang wisata, yang mana memang Indonesia berharap untuk meningkatkan jumlah wisatawan dari India menuju ke Indonesia.
yang memang saat ini diketahui berada di posisi terjaga
Di posisi ketiga begitu banyaknya jumlah wisatawan India di Indonesia, dan diharapkan dengan adanya pembukaan jalur khusus dari Mumbai ke Bali.
Jumlah wisatawan India ke Indonesia.
Makin terus meningkat.
Karena memang jumlah orang India pun juga sangat banyak sekali, Punca.
Dan satu juga dari pihak negara India sendiri juga berharap bahwa wisatawan Indonesia ke India juga terus meningkat.
Saya masih belum mengetahui apa yang nanti akan dibicarakan oleh Perdana Menteri Modi dalam pertemuan ini.
Punca, sebelumnya direncanakan bahwa PM Modi akan memberikan pidato pada pukul 3.30, namun.
Hingga saat ini Perdana Menteri Modi masih belum berada di kawasan JIS.
Rencananya setelah pertemuan ini PM Modi akan bertemu dengan ikatan pengusaha dari Kadin dan juga.

Ke Istana Negara untuk melakukan pertemuan kembali.
Sedang ada pementasan India di sana.
Iya, benar sekali, Punca.
Sangat meriah sekali di sini kalau di belakang saya Anda.
Indonesia.

Namun kemudian hingga saat ini saya belum mendapat informasi mengapa kemudian acara.
Agenda ini kemudian mundur begitu. Hingga saat ini memang masih ada pentas nyanyian India.

Ini punca dan kita lihat memang antusiasme dari diaspora India, baik warga negara India yang merupakan ekspatriat di Indonesia ataupun warga negara Indonesia keturunan India yang selama ini tinggal di Indonesia, kemudian menikmati pertunjukan ataupun pementasan.
Terima kasih Mumtazah Catra Diningrat langsung dari JCC Jakarta.